Jalan bawah tanah atau underpass sepanjang 1.435 meter di Kabupaten Kulon Progo, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Diklaim Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat sebagai yang terpanjang di Indonesia.
Memasuki underpass ini nuansa lokal sangat terasa.
Di setiap ujung underpass terdapat ornamen kolom makoro yang mengingatkan kita akan objek wisata Taman Sari.
Pengendara tidak akan merasa bosan saat melintasi jalan yang menjadi bagian dari jalur pantai selatan Jawa atau Pansela ini.
Masing-masing sosok penari atau gambar itu, masing-masing karyanya itu berbeda gerakannya.
Sedikit berbeda. Jadi kalau kita melintas dengan kecepatan tersebut itu jadikannya kayak gerak gitu.
Di jalan menuju Purworejo, Jawa Tengah, Anda bisa menyaksikan 54 ornamen tari khas Kulon Progo dan Purworejo, yaitu Angguk.
Yang dibagi dalam 4 gerakan.
Sementara di sisi menuju Yogyakarta, ada 51 ornamen tari jatilan yang kerap ditemui di Yogyakarta yang juga dibagi dalam 4 gerakan.
Kedua jenis ornamen ini adalah karya seniman pahat I Made Widyadiputra.
Agar ornamen tampak seperti bergerak, pengendara disarankan memacu kendaraannya maksimal 40 km per jam.
Sementara di pembatas jalan terukir motif khas Kulon Progo yaitu geblek renteng.
Jalan ini dilengkapi 8 pintu darurat yang mengarah ke kawasan Yogyakarta International Airport atau Bandara Internasional Yogyakarta.
Ya, underpass ini melintas tepat di bawah kawasan Bandara Baru Yogyakarta.
Saat ini, underpass belum bisa digunakan. Lalu, kapan jalan ini bisa beroperasi dan dinikmati publik?
Kami siap ready untuk dibuka. Kami tinggal menunggu sosialisasi dan setelah itu dibuka.
Itu aja. Nah, rencananya kapan?
Target kami bulan ini sudah dibuka, Januari sudah dibuka.
Meski ornamen di dalam underpass ini sangat memanjakan mata, pengendara dilarang keras berhenti meski sekedar untuk mengambil gambar atau bersuah foto.
Hal itu dapat membahayakan pengguna jalan. Hendrawan Setiawan, Daniel Yuan.